Ungkit lagi masa lalu, kan Mama sudah janji. Pa, kalau anak itu kelakuannya baik, Mama tidak akan pernah.
Mengungkit masalah ini. Ini semua karena Papa. Kalau saja Papa tidak menghamili wanita itu dan tidak mempunyai anak haram.
Keluarga kita tidak akan sengsara seperti ini.
Perempuan itu sudah mengutuk Papa.
Kenapa Mama harus diam?
Kalau akhirnya mama juga yang menderita.
Kalau perlu, Mama akan sebarkan ke seluruh dunia kalau Tanya itu anak haram Papa.
Aku bukan anak mama.
Aku anak haram Papa.
Itu kan cuma omongan aku aja kalau aku lagi emosi.
Nggak mungkin.
papa rasanya berpikir
Benci sama diri Papa sendiri.
Mama kan tahu.
Kalau ibunya tidak meninggal,
Gak mungkin itu anak papa minta sama mama untuk mengurusnya.
Makanya Papa harus mengajarkan dia untuk menghormati Mama.
Papa akan bicara sama dia.
Tapi tolong Mama jangan ikut-ikut masalah itu lagi.
Mama kan tahu.
Cuma mau ke teras aja. Mama dan Papa.
Ngapain di sini? Lagi bikin rencana baru ya?
Kamu.

aku tak perlu
Ajar kamu.
Kamu tuh harus berubah, tahu?
Dan kamu harus berterima kasih kepada mama dan papa.
Karena sudah membesarkan kamu sampai seperti ini.
Dan kalau kamu tidak senang tinggal di rumah ini,
Silakan kamu keluar.
Mama dan Papa nggak usah repot.
Aku pergi dari rumah ini.
Aku nggak peduli.
Karena cuma aku di keluarga ini yang masih punya otak.
Kenapa Papa tuh nggak mau sampai
Tanya tahu dan terbongkar rahasia ini.
Papa urus aja anak Papa sendiri.
Selama 20 tahun.
Mama sudah sabar mengurus dia.
Kita sudah terlalu banyak masalah, Pak.
Kamu mau ke mana?
Dengar ya kamu.
Kamu tuh bukan adik aku lagi.
Jadi mulai dari sekarang,
Aku nggak akan toleransi kelakuan kamu lagi.
Dan jangan sentuh barang-barang aku ya.
Jangan sentuh apa pun yang milik aku.
Katanya kakak lagi berantem lagi ya sama papa mama.
Kenapa Mama harus diam?
Kalau akhirnya mama juga yang menderita.
Kalau perlu, Mama akan sebarkan ke seluruh dunia.
Kalau Tanya itu anak haram Papa.
Ternyata apa yang selama ini aku selalu omongin benar banget.
Aku emang bukan anak mama.
Aku benci dengan wanita yang melahirkan aku.
Bisa-bisanya dia hamil padahal tahu papa sudah punya istri dan punya anak.
Aku nggak peduli.
Kamu yang buat hidup aku begini.
Pa, Papa.
Pa, bangun.
Siapa lagi nih?
Lo juga nggak datang-datang sih ya.

kau mau siapa lagi ini
Tanya aja deh.
jodi lagi jodi lagi
Oh, Jody lagi.
Aku akan hancurkan kamu.
Biar mereka juga menderita kayak aku sekarang.

Halo, Ranya. Kamu.
kamu tolongin aku dong kamu dateng ke rumah aku sekarang ya

Aku bakalan nyesel seumur hidup aku. Ayo dong tanya.
Ya udah, aku ke sana ya.
Kamu tolong teleponin katanya dong.
Soalnya tadi dia keluar dari rumah tuh.
Sambil emosi gitu kayaknya berantem sama mama papa.
Aku nggak tahu dia kenapa.
Kalian berdua kok makin lengket aja sih?
Kamu jangan kegatelan ya, nempel sana nempel sini.
Begitu ya? Jangan mentang-mentang kita numpang di sini.
Kamu seenak-enaknya nuduh anak saya.
Eh, dengerin ya.
Anak saya nggak mungkin mau sama anak kamu yang culun ini.
Sudah, sudah.
Mau nggak mau kalian itu akan hidup bersama.
Ya, tapi kan Pak,
Keluarga Irwinsyah juga harus nyumbang dong.
Untuk biaya hidup kita.
Emangnya rumah kita panti asuhan apa?
Eh, Tante Retno tenang aja.
Mulai besok kan Nona kerja.
Ini pasti heboh ini.
Kalian mau tau nggak?
Mulai besok, Nona kerja jadi sekretarisnya.
Ini bisa rame, tau nggak?
Itu bukan perusahaannya.
Jadi kamu kerja di kantor Jody?
Udah deh, Mama nggak usah mikir macam-macam.
Masih suka sama Jody.
Pasti ini semua alasan biar mereka bisa terus berduaan.
Ini hari pertama kali kamu kerja kan?
Nara, kenapa Winona jadi sekretaris kamu sih?
Kenapa nggak jadi sekretaris Jody aja?
Bu, itu kan kantor bukan punya aku.
Ya tergantung mereka dong.
Mereka mau nempatin di mana ya?
Itu hak mereka.
Neng yakin kalau ini bukan jebakan dari Bu Fresa?
Jangan-jangan nanti Neng di sana disiksa.
Maksud Pak Maman dikerjain?
Ya nggak mungkin lah Pak Maman.
Kan ada Jody yang lindungi dia.
Enggak kok, aku nggak butuh Jody untuk melindungi aku.
Udah, kamu nggak usah tanya-tanya lagi.
Anak itu anak durhaka.
Jantung papa kamu tuh agak lemah.
Dan untuk sementara sih aku bisa kasih obat.
Tapi pasti kamu harus anterin dia ke dokter besok pagi ya.
Satu pertanyaan lagi.
Papa kamu pernah operasi jantung nggak?
Papa aku sih emang pernah operasi jantung, tapi udah lama banget.
Emang pengaruh ya?
Kayaknya gitu sih.
Jadi mau nggak mau kamu harus anterin dia ke dokter ya besok.